Ada apa sih, Mas, sebenarnya?
Ada yang kamu tutup tutupin?
Itu perasaan kamu aja kali.
Udah turun yuk.
Sebenarnya ada apa sih ini? File udah lama banget. Waktu aku masih nikah dengan
Ini aku lagi break.
Terus nanti mau ada pemotretan sesi kedua.
Ya paling kira-kira selesai sejaman lagi lah.
Kamu jadi jemput aku kan?
Jadi, nanti aku jemput ya.
Lagi bongkar makam ini?
Kami dapat tugas dari pihak keluarga.
Untuk benerin makam ini.
Karena yang kemarin rusak.
Kami juga kurang paham, Mbak.
Pokoknya kami itu disuruh betulin ini aja.
Apa pembongkaran udah dilakukan?
Gimana, seru nggak?
Aku seneng banget loh.
Seneng ya, happy ya?
Tadi mama dapat kabar.
Katanya ada pemugaran makam di TPU.
Kamu tahu sesuatu?
Malah ada orang yang datang.
Mau ziarah nggak boleh masuk.
Katanya karena kebijakan pengurus TPU.
Aku baru dengar ada pemugaran di sana.
Terus gimana sama makamnya Nindi ya?
Apa dilakukan pemugaran juga?
Mungkin Angga bikin pemugaran fiktif di lokasi TPU.
Supaya pembongkaran makam gak terganggu.
Kali ya. Mama mau ke sana.
Yuk, kita pulang yuk.
Kita pulang ya.
Mama berat itu.
Apa ada pembongkaran makam atas nama
Dan apa ada hubungannya dengan
Nggak ada yang bernama Angga, Mbak, di sini.
Baru saja dirapikan.
Karena rumputnya dimakan kambing.
Tapi kalau aku banyak nanya juga percuma.
Pasti mereka merencanakan semuanya dengan sangat rapi.
Ah, ya udah Pak.
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
Ya.

terima kasih pak
Ini anak kapan sih keluarnya?
Aku udah pegel nungguin dia.
Nih.
ini dia mah
Wis lah kalau begitu.
Kayaknya dia nggak keluar hari ini.
Udah, aku akan kasih tahu Randy aja.
Masuk aja deh.
Itu dia si Ricky.
Akhirnya kamu keluar juga.
Mau pergi ya?
Aku harus kasih tahu Randy.
Ren, Ricky udah keluar.
Cepet kamu liatin sana.
Ren, tapi ingat ya.
Jangan lupa buka puasanya.
Ada yang janggal dan aneh sih.
Ada apa ini?
Apa yang Mas Al sembunyiin dari mama?
Dan kenapa perasaan aku jadi gak enak ya?
Tidak seperti yang aku pikirkan.
Semoga makam Roy baik-baik saja.
aneh kalau inan
kau buka deket
Mobil depan kenapa sih?
Kok nutupin jalan nyetirnya?
Sini, saya bantu.
Gak apa-apa, Pak.
Luka kecil aja, Pak.
Pak, lain kali kalau mau nyalip.
Lihat-lihat dulu, Pak.
Kalau tadi Bapak ketabrak gimana?
Ya Pak, maaf Pak.
Tadi saya buru-buru, Pak.
Semoga saya masih bisa kejar dia.
Udah semuanya.
Udah bedak udah.
Aduh.
Siap nih.
Udah cantik.
kita tidak perlu tahu
Udah kayak.
Aduh.
ada enable dapat
benda yang penting
adalah tiga mb rentang

Sembarangan kalau ngomong, Mbak Mirna.
Ya enggak dong, dia wangi banget ya ampun.
Ya dong, kan mau ketemu sama Mas Randy, terus mau buka puasa sama calon mertua.
Jadi kan harus prepare dari atas unyeng-unyeng sampai jempol sikil harus cantik.
Coba dilihat udah cantik belum aku?
Aduh ya ampun, lu udah cakep banget ya dari atas sampai bawah, ke atas lagi, ke bawah lagi.
Aduh, demplon.
Mbak Mirna, doain hari ini semuanya dilancarin ya.
Pokoknya gue doain yang terbaik buat lo.
Katanya calon mertua.
Nih, gue kasih tau lo ya, Ki.
Menjadi diri sendiri itu jauh lebih baik.
Jadi lo gak punya tekanan, gak punya pikiran, gak repot.
Iya, Mbak, siap.
Pokoknya Kiki mau jujur sejujur-jujurnya sama mereka berdua.
Mudah-mudahan lancar deh.
Udah jangan geter dong.
Gak boleh gugup.
Pokoknya lu nanti di sono ngomongnya harus tegas.
Jangan sampai gemeteran.
Bibir lu juga jangan gemeter-gemeter.
Badan lu juga nggak boleh yang ke sana kemari ke sana kemari.
Pokoknya lo harus tegas ngomongnya, oke?
Jangan gugup sekali lagi, jangan gemeteran.
Ya Mbak Mirna kayak gini malah bikin aku gugup.
Bisa nggak udah diem aja gitu loh.
Lancar ya dem.
Mbak, bismillahirrahmanirrahim. Semoga Tante Mayang gak marah sama Kiki.
Sebentar lagi aku sampai.
Ya Allah, pakai gembos lagi.
Daerah sini mana ya tempat tambal ban?
Deket deket sini ada tempat tambal ban nggak?
Lurus aja, Mas, ke bawah.
Iya, di depan.
Ayang Kiki, bulan sabit di tanggal tua, gelap-gelapan pakainya lilin.
Hati sakit tiada terkira melihat engkau bersama yang lain.
Dih, siapa juga yang punya niatan buat nyakitin situ?
Baperan deh.
Yaudah dah, yaudah.
Kalau emang Pak Randy itu jodohnya Ayang Kiki.
Uya ikhlas melepaskan Ayang Kiki.
Tapi jangan lupa doain Uya juga yang Kiki.
Supaya cepet dapet jodoh.
Nanti kalau nikah dengan Pak Randy.
Udah, nggak usah dimelas-melasin gitu deh.
Udah pasti nanti kamu tak undang.
Wis ya, gak usah kebanyakan ngomong.
Udah kayak mau perpisahan aja deh Uya.
Sekarang bukain gerbang.
Aku udah mau berangkat nih ke tempat Mas Randy.
Kalau hari ini Kiki jujur siapa Kiki sebenarnya ke Tante Mayang.
Justru Kiki ngerasa.
Ini bakal jadi terakhir kalinya pertemuan Kiki sama Tante Mayang dan Mas Randy.
Kiki bakal jujur sejujur jujurnya ke mamanya Mas Randy.
Kiki gak mau bahagia di atas kebohongan kayak gini.
Hidup Kiki gak tenang.
Kok bengkelnya tutup?
Di mana lagi ada bengkel buat tambal ban?
Ini kalau diterusin lama-lama bisa kena velg.
Daerah sini selain bengkel ini ada bengkel lain buat tambal ban nggak?
Ada di depan.
Kira-kira paling ada 500 meter mah. 500.
Maaf Pak, bisa tambal bannya?
Ban kanan belakang ya, Pak.
Aku harus ngabarin kalau nggak dia lama nunggu lagi.
Yaudah, kalau gitu gue duluan ya.
Mana sih? Katanya udah deket, kok belum nyampe?
Oke, hati-hati ya sayang. Ya udah. Tambal ban. Pasti lama banget. Kalau gue nunggu di sini pasti bete.
Kalau nggak salah dari sini ada coffee shop.
Apa gue tunggu di sana aja kali ya?
Sekalian gue buka puasa sama Nino.
Maunya apa?
Kok kaget gitu sih?
Walaupun lo udah ganti nomor, Sa.
Gue pasti akan menemukan lo.
Lo tau dari mana gue di sini?
Ini Ricky, masih ingat nggak?
Ada nomor barunya Elsa nggak?
Nggak ada ya?
Aduh, udah cari ke mana-mana masih nggak dapet nomornya.
Nah, berikut ini Pak, hasil penjualan produk anti aging kita.
Wah.
Ini lebih baik dari kuartal kemarin ya.
Benar sekali, Pak.
Itu kan suaminya Bu Cantika.
Pemilik Cantika Skincare.
Siapa yang namanya ya?
Selamat malam, Pak Purnomo.
Masih ingat saya?
Dulu Ibu Cantika pernah nawarin saya buat iklan bareng brand ambassador sebelum ini.
Namanya Iren, Pak.
Tapi waktu itu jadwalnya bentrok kan, Mas?
Akhirnya nggak jadi.
Sorry, sorry Mas Riki, saya agak lupa.
Biasa kebanyakan kerjaan.
Maaf ya Pak kalau waktu itu saya nggak bisa.
Ibu Cantika apa kabar, Pak?
Kok dia gak ikut?
Istri saya itu lagi hamil muda.
Jadi harus banyak istirahat.
Jadi semua kerjaan di sini saya handle.
Saya senang dengarnya, Pak.
Berarti sekarang yang jadi brand ambassador Cantika Skincare itu Elsa Anindita ya, Pak?
Elsa. Elsa bukan sih?
Iya benar, Mas.
Dan saya pernah satu proyekan juga sama dia.
Jadwal Elsa padat nggak sih, Pak?
Padat nggak sih jadwalnya?
Nggak selalu sih, Mas.
Sama kalau ada launching produk terbaru kami.
Kayak besok ini Mbak Elsa ini ada pemotretan di kantor kami.
Iya, untuk launching produk terbaru kami, anti aging.
Oh, gitu. Di kantor Cantika Skincare yang di Jalan Merdeka Raya bukan sih, Pak?
Ya, betul sekali, Mas Riki.
Kapan-kapan mainlah ke kantor.
Siapa tahu lah kan Mas Riki ini bisa jadi brand ambassador juga kan?
Oh iya, besok jam berapa, Pak?
Jam berapa ya?
Besok itu pemotretannya mulai jam 2 siang, Mas.
Nah, ya paling selesai-selesainya itu jam 4 sore lah.
Ya, segitulah, Mas.
Malu tuh apa sih?
Jangan macem-macem ya, atau gue teriak.
Gue akan tetap tagih apa yang udah lo janjiin ke gue.
Oke, bisa lepas dulu nggak?
Gimana kalau kita ubah perjanjian kita?
Lo boleh minta apa pun dan gue pasti akan lakuin.
Gue gak terima tawar menawar di sini.
Gue bakal tetap tagih.
Apa yang udah lo janjiin ke gue.
sampai ketemu di rumah
Gue harus kabur dari sini.
Kali ini lo gak bisa menghindar dari gue, Sa.
Gue bakal telepon suami lo.
Gue bakal bilang ke dia.
Kalau gue sama sekali nggak pernah ngehamilin lo.
Dan gue bakal bilang ke dia kalau foto waktu itu.
Itu foto pemotretan untuk artikel kita.
Please jangan ngelakuin ini.
Jangan lakuin ini ke gue.
Semua proses perapian udah selesai belum?
Atau mama akan tahu kalau gue bongkar makam Roy.
Mama turun duluan deh.
Gak mau bareng aja, Ma?
Enggak usah mama duluan.
Iya betul sayang, kan waktu itu Rena mau ke sini.
Ada apa sih, Mas, sebenarnya?
Ada yang kamu tutup tutupin?
Itu perasaan kamu aja kali.
Udah turun yuk.
Ya Allah, sebenarnya ada apa sih ini?
Kok udah rapi lagi?
Untung aja Angga benar-benar prepare semuanya dengan baik.
Ini kamu yang atur semua?
Aku titip pesan ke pengurus TPU.
Mereka sih bilang sama aku katanya selesainya besok.
Makanya besok aku baru mau ngajak mama ke sini sebenarnya.
Cuman mama kan udah keburu gak sabar pengen ke sini.
Tapi ya untungnya udah rapi.
Mungkin mereka ngadain pemugaran itu supaya sekalian buat ngerapin makam-makam yang di sini, Ma.
Itu salah rapi kan?
Punya papa rapi, sini juga rapi.
Biar sekalian mungkin.
Meskipun makam Roy sudah kembali rapi.
Tapi aku masih merasa ada yang mengganjal.
Masih terasa ada yang aneh.
Soal kerusakan kemarin.
Nanti saya akan minta Pak Sanusi menyelidiki lebih jauh.
Maafin aku karena masih menutupi yang sebenarnya ke mama.
Setelah gue antar mama, Andin dan Rena pulang, gue harus ketemu sama Angga.
Gue harus tanya detail pembongkaran hari ini ke dia.
Ma, aku belum beli bunga buat Om Roy.
Yang penting kan kita kan juga ngirim doa.
Satu lagi tugas gue.
Bawa Rena kembali ke lembaga tes DNA heksagonal.
Kalau lo gak mau, fine.
Gue bakal pergi.
Tapi suami lo akan tahu semuanya.
Rick.

Pala. Ku tak mengerti.
Betapa bodoh diri.
jangan lupa like share dan subscribe ya